Ketua DPR RI Puan Maharani menyaksikan langsung balap F1 Powerboat World Championship 2022.
Yang berlangsung di Danau Toba, Sumatera Utara.
Puan menilai penyelenggaraan F1 Powerboat World Championship akan mampu meningkatkan perekonomian masyarakat.
Indonesia menjadi tuan rumah balap F1 Powerboat World Championship 2022.
Yang digelar di Danau Toba, Sumatera Utara pada 25 hingga 26 Februari 2022.
Kejuaraan dunia perahu motor formula yang pertama kali digelar di Indonesia itu.
Turut disaksikan oleh Ketua DPR RI Puan Maharani.
Kedatangan Puan di area Pelabuhan Mulia Raja Napitupulu, Balige.
Yang merupakan venue balapan.
Selaku penyelenggara dari pihak Indonesia.
Puan pun diajak berkeliling venue dengan ditemani Menteri BUMN Erick Thohir.
Dan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Selain melihat persiapan tim-tim yang akan bertanding,
Puan menyempatkan diri menyapa sejumlah penonton dan berfoto di beberapa spot.

Event olahraga bertaraf dunia ini dapat berdampak positif terhadap sektor pariwisata Indonesia.
Perhelatan F1 Powerboat akan memperkenalkan pariwisata Danau Toba ke kancah internasional secara berkelanjutan.
Mengingat acara ini disiarkan secara live dengan target jumlah penonton mencapai 140 juta viewer dari seluruh dunia.
Penyelenggaraan event internasional seperti F1 Powerboat Danau Toba pun.
Dinilai akan meningkatkan perekonomian masyarakat. Sementara
Pemerintah memperkirakan kejuaraan ini dapat menarik 25.000 wisatawan, mulai atlet, kru, hingga pengunjung.
Selain F1 Powerboat World Championship, dalam 2 tahun terakhir,
Indonesia menjadi tuan rumah balap internasional lain seperti MotoGP dan World Superbike di sirkuit Mandalika.